2 hari setelah tanggul di sisi timur Pelabuhan Perikanan Samudra Nizam Zaman.
Penjaringan Jakarta Utara hancur terkena gelombang pasang.
Genangan air setinggi sekitar 50 cm masih terlihat.
Perbaikan tanggul yang rusak pun masih berjalan.
Dan revitalisasi tanggul di sekitar kawasan pelabuhan.
Diperkirakan baru akan selesai tahun 2008.
Proyek yang didanai oleh Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Serta pemerintah Provinsi DKI Jakarta ini.
Diperkirakan akan memakan biaya sekitar 1,1 triliun rupiah.
Dan diproyeksikan dapat menahan gelombang pasang hingga 30 tahun ke depan.
Sebelum memerlukan peremajaan.
Namun proyek mitigasi bencana banjir rob ini masih dibayangi sejumlah persoalan.
Antara lain penurunan muka tanah yang terus mengancam pesisir utara Jakarta.
Berdasarkan data yang kami punya dan benchmark yang ada.
Itu menunjukkan bahwa penurunan.
Tanah kita itu berkisar antara 7 sampai 8 cm per tahun.
Apabila ini bangunan dibangun pada tahun 2000.
Atau 2000 berarti dia sudah 40 cm, 42 cm sudah turun.